Presiden Joko Widodo menginginkan kementerian lembaga terkait memangkas dwelling time menjadi hanya 3 hari pada bulan depan.
Ini untuk mendukung penurunan biaya logistik dan juga transportasi untuk menarik minat investasi.
Berikut ini adalah perkembangan dwelling time di pelabuhan terbesar Indonesia, Tanjung Priok.
Dwelling time di Pelabuhan Tanjung Priok tidak beranjak dari 4 hari dalam 6 bulan terakhir.
Bahkan waktu inap sempat menyentuh angka 5,3 hari pada bulan Januari 2016 dan posisi terendah dwelling time terjadi pada bulan November 2015 di angka 4,09 hari.
Dwelling time pada bulan Februari berada di level 4,41 hari.